Putri, jangan so baik deh.
Iya, Put. Daripada makanannya dikasih sama mereka,
Mendingan kita bungkus aja, kita bawa pulang.
Putri benar. Di sini kan banyak makanan.
Daripada mubazir terbuang, lebih baik kita bagi sama orang yang membutuhkan.
Islam mengajarkan kepada kita untuk peduli terhadap fakir miskin dan anak yatim.
Anak-anak, ini ada bawa apa ya?
Iya, harum banget.
Kayak bau masakan.
Siapa yang masak ya?
Tadi kan yang ke dapur cuma Putri.
Hah? Aku tahu.
Sekarang pasti si Putri itu lagi sama penyihir.
Di sini pasti ada penyihirnya.
Yuk, kita masuk bareng-bareng.
Kok ini semua Putri yang masak?
Seperti itu.
Pesenin makanan yang enak-enak.
Piknik. Iya, jadi pikniknya jadi.
Misi, Ma, aku mau ambil karpet buat piknik.
Kan makanannya gak ada, Papa.
Sekarang makanannya sudah ada.
Yang masak Putri.
Masakan Putri enak loh.
Lebih enak dari masakan mama.
Si Unyil bisa masak.
Mama gak percaya.
Cap Unyil itu masak ini semua.
Sebaiknya Mama jatuhin aja semuanya.
Jadi mereka
Tetep nggak ada yang jadi berangkat piknik.
Mama.
Nah, teman-teman semuanya, sekarang kita minta Putri untuk mimpin doa ya sebelum makan.
Iya, Pak Ustadz. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma barik lana.
Ya Allah, berkahilah.
Rizki yang telah Engkau berikan.
Dan lindungilah kami dari siksa api neraka.
Ini masakan Putri loh.
Ayo Pak Joni, ayo Pak RT, mari, mari, mari. Ayo, ayo, silakan.
Pasti gak enak banget makanannya.
Ya udah, kalau kamu takut racun.
Sini, ayamnya buat aku aja.
Ih, Beno, jangan gitu dong.
Subhanallah, masakan bikinan Putri enak ya.
Iya, enak banget.
Pak Ustadz jadi pengen nambah.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Iya, nggak kalah kayak makanan di restoran.
wah gambar gambar stomach gitu
terima kasih pamit pat pat
Bye.
Kalian lapar ya?
Ya udah, ikut bareng makan sama kita yuk.
Bocah unyil Putri.
Kamu itu mau ngajak mereka semua makan di sini?
Kita itu gak ada yang kenal sama mereka.
Ih, udah gitu pada dekil-dekil lagi.
Tapi Bu Mira, makanan kita kan masih banyak.
Kasian teman-teman Putri.
Mereka belum makan dari pagi.
Pokoknya nggak boleh.
Eh Putri, jangan sok baik deh.
Daripada makanannya dikasih sama mereka.
Mendingan kita bungkus aja.
Di sini kan banyak makanan.
Daripada mubazir terbuang.
Lebih baik kita bagi sama orang yang membutuhkan.
Islam mengajarkan kepada kita.
Untuk peduli terhadap fakir miskin dan anak yatim.
Kayaknya minumannya kurang deh.
Putri ambil minumannya dulu ya.
Nanti kau yang bantu Putri ya.
hai nya kita dulu mire ambil susu
mungk jan udah biru
Murah.
Hah?
Itu barang-barang kami. Pencuri, pencuri.
Minggir, minggir.
eh eh eh tas tas
Tangan saya dari Belanda juga hilang.
Itu malingnya, Pak RT.
Eh, awas ya.
Jangan ada yang mendekat.
Kalau ada yang mendekat,
Anak kecil ini saya lukai.